Tujuh warga negara asing asal Malaysia diamankan saat digelar razia tempat hiburan malam di jalur Pantura Tuban.
Saat diperiksa, ketujuh WNA tersebut tidak dapat menunjukkan dokumen perjalanan maupun kartu identitas diri.
Kedatangan belasan petugas berseragam lengkap secara tiba-tiba ini sempat membuat pengunjung dan pengelola tempat hiburan di jalur Pantura Tuban terkejut.
Tak hanya para tamu, karyawan dan sejumlah gadis pemandu lagu juga diperiksa petugas.
Selain itu, aparat juga menggeledah semua barang bawaan pengunjung satu persatu.
Sasaran razia kali ini adalah narkoba serta senjata tajam.
Namun setelah 1 jam diperiksa, petugas tidak menemukan barang yang dimaksud.
Meski tidak mendapatkan barang terlarang, namun 7 WNA yang sedang pesta miras di tempat hiburan tersebut terpaksa diamankan petugas.
Para WNA asal Malaysia ini mengaku paspor dan
Kartu identitasnya tertinggal di kapal.
Sebagai langkah antisipasi, petugas meminta para WNA kembali ke kapal untuk mengambil dokumen yang diperlukan.
Dion Fajar Arianto, Tuban.